Ingin tahu seberapa hebat kemampuan Anda dalam bermain catur?
Silahkan mencoba bertanding melawan robot catur yang ditampilkan dalam Japfa Chess Festival 2023 yang digelar di kawasan Senayan, Jakarta.
Salah satu kelebihan dari robot catur ini adalah robot catur ini memiliki 10 level kemampuan.
Di mana di level teratas yaitu level 10, ini robot catur ini memiliki kemampuan setara dengan pecatur yang memiliki elo rating di atas 2000.
Dan saya sedang melawan robot catur yang disetting di level 10. Kita lihat siapa yang menang.
Selama 3 hari diuji coba dalam Java Chess Festival, robot hasil kerjasama Java dengan Universitas Gunadarma ini sudah melawan lebih dari 50 pecatur dari berbagai level.
Mulai level amatir hingga grandmaster.
Salah satu yang mencoba kemampuan robot catur ini adalah pecatur Indonesia bergelar Woman FIDE Master Diajeng Theresa Singgih.
Dari semua pertandingan yang sudah dijalani, robot catur ini belum terkalahkan.
Maklum, dengan jutaan database yang tersimpan, robot catur ini dapat menganalisis dan memprediksi langkah lawannya.
Ya, kalau robot catur ini setahu aku base-nya tuh memang engine catur ya.
Jadi kami juga sebagai atlet itu.

Masalah kualitas dan otaknya sendiri dari robotnya itu menurut aku oke.
Aku rasa ini bisa menjadi salah satu platform untuk pecatur-pecatur muda untuk sparring, untuk training gitu.
Robot catur yang ditampilkan ini merupakan penyempurnaan dari prototipe yang sudah dimiliki sebelumnya oleh Universitas Gunadarma.
Namun, riset dan pengembangan masih akan terus dilakukan.
Selalu berkembang. Maka itu kami memiliki database.
Database ini kami dapatkan dari seluruh pertandingan yang ada di dunia.
Jika tidak salah, database kami itu telah merekam sekitar 6 juta pertandingan sampai saat ini.
Jadi semakin banyak dia bermain dengan orang-orang jago maupun orang yang biasa aja, nggak apa-apa.
Itu akan menambahkan ilmunya si robot.
Jadi dia akan levelnya akan naik sendiri dengan data yang diterima.
Dengan waktu riset sekitar 3 bulan,
Pembuatan robot catur karya anak bangsa ini menghabiskan biaya hampir 1 miliar rupiah.
Akan tetapi, salah satu kelemahan dari alat ini adalah regulasi pertandingan catur yang spesifik.
Belum bisa terdeteksi atau belum bisa diinput ke dalam sistem yang dimiliki robot catur tersebut.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.